Ya, tingginya intensitas hujan yang mengguyur kawasan hulu hingga hilir Sungai Ciliwung.
Membuat debit air di pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat.
Ini kembali mengalami peningkatan hingga mencapai 800 cm.
Atau pada level siaga 3 pada Senin pagi ini.
Biasanya ketinggian air hanya mencapai ketinggian 650 cm.
Naiknya debit air terjadi akibat tingginya intensitas hujan.
Yang mengguyur kawasan hulu Sungai Ciliwung di kawasan Bogor, Jawa Barat sejak Minggu sore.
Petugas penjaga pintu air Manggarai memprediksi.
Ketinggian air di pintu air Manggarai ini akan terus mengalami peningkatan.
Lantaran curah hujan di kawasan ibu kota masih cukup tinggi.
Guna mengantisipasi datangnya sampah kiriman,
Petugas UPK Badan Air Provinsi DKI Jakarta telah menyiagakan sejumlah alat berat.
Untuk membantu proses evakuasi tumpukan sampah.
Air Manggarai dengan ketinggian 800 cm di siaga 3.
Untuk sampah ada tapi tidak banyak.
Banyak, nggak seperti tahun-tahun kemarin.
Tadi sejak sampai pagi ini sampahnya udah berkurang gitu, Bang?
Sampah saat ini berkurang.
Ada kemungkinan bisa menaik lagi karena posisi saat ini hujan terus.
Dan Katulampa pun mulai tinggi lagi.